Anda masih di Tech News, Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI.
Merilis beberapa hasil inovasi karya Pusat Penelitian Fisika.
Di antaranya adalah fuel cell, baterai lithium ion, turbin angin, laser, sensor fiber optik, dan juga eksperimen Alice.
Dan kali ini tim CNN Indonesia akan khusus membahas mengenai penggunaan sensor fiber optik.
Saya punya ide.
Ini adalah cerita mengenai bagaimana Bambang menciptakan sebuah inovasi.
Suatu hari, Bambang melihat berita mengenai kapal feri yang tenggelam akibat kelebihan beban muatan.
Bambang prihatin dengan kurang efektifnya jembatan timbang.
Sehingga banyak truk bertonase lebih masuk ke dalam kapal.
Lalu, sesuai dengan bidang keahliannya, Bambang menemukan fakta bahwa sensor fiber optik bisa digunakan untuk mengukur berat dan kecepatan mobil.
Kuncinya adalah fiber optik harus disusun secara spiral.
Untuk menjaga linearitas, cara kerja dari sensor ini adalah ada sumber cahaya berupa laser ditransmisikan ke fiber optik.
Kemudian apabila fiber optik itu terjadi lekukan,
Dan lekukan ini akan berubah.
Jari-jarinya terhadap tekanan.
Maka akan ada pengurangan daya akibat lekukan ini.
Kemudian untuk menjaga kesamaan respon.
Maka fiberoptik dibentuk seperti spiral dengan jarak yang sama.
Melewati di sebelah kiri maupun sebelah kanan.
Akan mempunyai respon yang sama.
Setelah banyak melakukan riset dan serangkaian uji coba,
Prototipe alat pengukur berat dan kecepatan mobil ini pun jadi.
Nantinya, alat ini cukup ditanam di aspal.
Sehingga mobil tidak perlu antri masuk jembatan timbang.
Jadi sensor ini adalah sensor untuk menimbang beban kendaraan.
Tanpa harus memberhentikan kendaraannya.
Sehingga kalau ada mobil yang
Maka sistem ini akan mendeteksi sesuai dengan beban yang melindas sensor tersebut.
Tercermin dari tingginya pulsa yang ada di monitor.
Namun, kini Bambang merasa risau.
Ada satu hal yang mengganggu pikirannya.
Yaitu masalah anggaran.
Jadi kontinuitas penganggaran di dalam penelitian itu mutlak diperlukan.
Karena tanpa kontinuitas penganggaran.
Maka penelitian itu akan berhenti di tengah jalan.
Dan tidak menghasilkan sesuatu produk yang bisa digunakan masyarakat.
Jadi ibaratnya kita ingin mencapai suatu titik.
Walaupun kita mempunyai kendaraan yang bagus.
Tanpa didukung oleh bensin.
Tidak akan bisa mencapai tujuan.
Dan bensin itulah makna dari anggaran penelitian.
Pemerintah bisa menemukan jalan sinergi yang lebih baik.
Antara lembaga riset dan industri.
Lastonga Pebro, CNN Indonesia.